Mudah-mudahan Andin gak kenapa-napa deh.
Kayaknya mama tahu deh siapa yang kirim bunga untuk Andin.
Terima kasih, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Andin sama Randy kok belum datang ya?
Harusnya jam segini udah sampai sih.
Apa terjadi apa-apa sama mereka ya?
Udah berangkat kan? Udah jemput Andin kan?
Sekarang posisi di mana?
Saya dirampok, Pak.
Dirampok? Kok bisa?
Saya belum jemput Bu Andin.
Selamat siang Pak Surya, Bu Sarah.
selamat siang pak uya
selamat siang pak uya
selamat siang pak uya
Eh.
Ibu Andinnya ada? Saya mau ketemu Bu Andin.
Ya, bu bosnya nggak ada, Pak.
Waduh, saya kurang paham.
Soalnya tadi juga perginya buru-buru begitu.
Nyusul Pak Bos yang pergi duluan.
Masih ada urusan.
Kita pulang aja sekarang. Nanti kapan-kapan kita ketemu Andin lagi.
Makasih ya Pak Uya ya.
Baik, Pak Surya, Bu Sarah.
Ibu kok bengong begitu?
Terus kayak ada yang lagi dipikirin ya, Bu ya?
Saya tuh khawatir sekali sama Al dan Andin.
Mereka tuh kenapa sih berantem terus?
Dan masalahnya mereka nggak pernah cerita ke saya.
Jadi saya nggak tahu.
Alasan mereka tuh berkelahi itu apa?
Iya juga sih, Bu.
Saya juga sedih.
Ngeliatnya kalau Andin sama Pak Bos berantem.
Pak Bos sama Andin juga berantem, Bu.
Apa gara-gara ini kali ya, Bu, ya?
Ini kartu ada di bunga yang dikirim buat Andin.
Mungkin Pak Bos sama Andin berantem karena ada yang kirim bunga kali ke Andin.
Aktif lagi teleponnya.
bunda nda augenya gak ada bala ada edes
Kayaknya mama tahu deh.
Siapa yang kirim bunga untuk Andin?
Itu pasti Erlangga, Al.
Tapi bukannya dia.
Mama lihat dia, Al.
Mama lihat Erlangga.
Dia udah bebas.
Duh, mama juga.
Mama khawatir sekali.
Apa maksud dia kirim bunga ke istri kamu?
Udah, Mama gak usah mikirin.
Gak apa-apa kok.
Biar Al yang handle ya.
Mudah-mudahan Andin. Halo. Selamat siang. Aldebaran Alfahri. Masih ingat sama gue? Ternyata.
Gue telpon lo sekarang.
Cuma mau mastiin aja.
Istri lu udah terima bunga dari gue apa belum?
Apa mau Anda sebenarnya?
Sekarang juga gua tunggu lu.
Pastikan datang.
Kalau lo nggak datang, istri lo.
Lu gak akan pernah lagi bisa lihat dia.
Hehehe.
dia udah bebas ternyata

Sekarang juga gue tunggu lo di Jalan Raja Walili.
Pastikan datang.
Kalau lo nggak datang, istri lo gak akan.
Aku gak akan pernah lagi.
Bisa lihat dia.
Din, lo tau gak sih kalau gue tuh sayang sama lo, lo kenapa marah-marah sama gue?
Lu ya enggak. Lu pengantin baru, kerjaan lu ribut aja.
Apaan sih, Roy? Lagi banyak masalah gua.
Eh, kebayang gak sama lu? Lu dalam keadaan mabuk kayak gini, lu pulang, nyampe rumah nggak lu?
Nyampe rumah sakit iya.
Jangan ngomong lo, nyetir yang benar.
Lu yang nyetir, lu lewatin dia susah amat.
Ini gue mau lewatin, tapi ini orang lama banget di tengah lagi.
Udah lu injak aja gasnya, perlu gue bantu.
Gua kagak mabok.
Gua kagak mabok.